Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah meminta Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Rahardjo mengundurkan diri.
Sebab Agus pernah menjabat Ketua Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang atau Jasa Pemerintah saat proses pengadaan KTP elektronik.
Fahri mengatakan khawatir akan adanya konflik kepentingan saat Agus Raharjo sebagai Ketua KPK menyelidiki kasus ini.
Ada indikasi dalam kasus ini adanya konflik kepentingan antara Agus Rahardjo sebagai mantan Ketua Lembaga Pengkajian Pengadaan Barang dan Jasa.
Dengan Kementerian Dalam Negeri. Setelah audit BPK menyatakan kasus ini bersih.
Tetapi begitu Agus Raharjo menjadi ketua KPK, lalu kasus ini dijadikan kasus korupsi.
Oleh sebab itu, untuk menghindari konflik kepentingan.
Saya meminta Saudara Agus Rahardjo mengundurkan diri jadi Ketua KPK.
Sebab kalau dibiarkan ada konflik kepentingan, maka kasus ini bisa menyimpang.